Presiden Jokowi memerintahkan kepada BNPB, TNI, dan Polri untuk membantu penanganan dan pemulihan pasca gempa Ambon yang terjadi Kamis kemarin.
Gempa dengan magnitudo 6,5 tersebut menewaskan 23 orang dan mengakibatkan ribuan orang mengungsi.
Saya juga ingin menyampaikan atas nama pribadi dan pemerintah mengucapkan duka cita yang mendalam atas musibah gempa yang terjadi di Ambon.
Yang menimpa saudara-saudara kita yang di Ambon.
Dan kemarin sudah saya perintahkan kepada Kepala BNPB, ini Pak Jenderal Doni di sana, juga kepada TNI, Polri.
Dan kepada Menteri Sosial untuk bergerak ke lapangan di tempat terjadinya gempa untuk membantu saudara-saudara kita yang ada di Ambon.
Dan bantuan juga sudah saya perintahkan untuk segera dikirimkan.
Dan kepada korban yang meninggal, tadi juga saya sampaikan kepada Menteri Sosial untuk memberikan santunan.
Dan untuk yang luka-luka, perawatannya akan ditanggung oleh pemerintah.
Dan terkait kerusakan fisik akibat gempa, ini masih dilakukan pendataan secara detail.
Tapi kemarin terakhir saya mendapatkan laporan.
Kira-kira seratusan lebih sedikit rumah yang rusak.